Sejumlah pedagang ayam potong di Pasuruan Senin pagi menggelar aksi mogok berjualan di sejumlah pasar tradisional.
Aksi ini dipicu oleh minimnya pasokan peternak ayam potong kepada para pedagang.
Sementara operasi telur murah yang digelar Disperindag Kota Surabaya sepi pembeli.
Salah satu aksi mogok jualan pedagang ayam potong di Pasuruan terjadi di Pasar Besar Senin pagi.
Sejumlah lapak pedagang ayam potong tampak kosong, tidak ada aktivitas jual beli seperti biasanya.
Aksi mogok jualan ini diduga disebabkan minimnya pasokan ayam potong dari para peternak.
Selain itu, tingginya harga ayam dari hari ke hari juga menjadi faktor aksi ini.
Akibat hal ini, para pembeli ayam potong kebingungan mencari alternatif lain untuk pemenuhan konsumsi ayam potong.
Di Surabaya, untuk mengendalikan tingginya harga telur di pasaran, Disperdagin Kota Surabaya menggelar operasi telur murah di kantor Kelurahan Asemrowo, Surabaya.
Dalam operasi pasar ini, telur yang biasa dijual Rp24.000 per kilogramnya dijual lebih murah dengan harga Rp22.000 per kilogramnya.
Meski demikian, operasi pasar murah kali
Ini sepi peminat karena mengalami penurunan dibanding minggu lalu.
Operasi pasar murah akan terus dilakukan oleh Disperindag Kota Surabaya hingga harga telur mulai stabil pada harga eceran tertinggi.